Diduga menyebarkan paham sesat, aktivitas kelompok yang menamakan diri Kerajaan Ubur-Ubur di Sayabuluh, Kota Serang, Banten dihentikan oleh polisi.
Kerajaan ubur-ubur mulai berkembang sekitar 2 tahun lalu.
Dua terduga bersama dengan puluhan pengikutnya selalu melakukan kegiatan ritual pada setiap malam Jumat di rumahnya untuk mengantisipasi tindak anarkistis warga.
Pihak kepolisian melakukan pemanggilan terhadap dua terduga pemimpin kelompok Kerajaan Ubur-Ubur, yaitu SN dan NS.
Dari keterangan sementara, terduga mengaku utusan Tuhan untuk menyampaikan pesan dan menganut paham kerajaan ubur-ubur. Kemudian itu foto-foto.
Dan untuk mengetahui perkembangan kasus ajaran yang diduga sesat di Serang, Banten, kita sudah terhubung dengan AKBP Komarudin, Kapolres Serang Kota.
Selamat malam Pak Komarudin.
Pak Komarudin, apa perkembangan terbaru Pak terkait dengan kasus kerajaan ubur-ubur ini?
Sudah dipanggil dua terduga pimpinannya, apa yang kemudian didapat dari kesaksian mereka, Pak?
Terima kasih pada kesempatan ini kami sampaikan bahwa berdasarkan informasi dari masyarakat lingkungan Sayabulu, Kota Serang.
Ada terindikasi satu kelompok yang memang diduga melakukan aktivitas atau kegiatan-kegiatan yang memang dianggap.
Tidak lazim dilakukan oleh umat muslim.
Di mana kelompok ini pada malam-malam tertentu melaksanakan kegiatan zikir sampai dengan subuh pagi hari dan orang-orang tertentu ataupun kelompok-kelompok tertentu.
Kenapa dianggap tidak lazim bahwa kegiatan ini dilakukan oleh kelompok mereka?
Masyarakat melihat secara kasat mata bahwa aktivitas orang-orang ini atau yang datang ke tempat tersebut tidak.
Masyarakat kita melaksanakan kegiatan aktivitas zikir, berpakaian muslim dan lain sebagainya.
Dan juga kelompok ini tidak bersosialisasi dengan lingkungan setempat.
Aktivitas apa sih Pak yang dilakukan?
Aktivitas seperti apa yang dilakukan oleh penganut dari kerajaan ubur-ubur ini?
Masyarakat menyampaikan kepada kami bahwa aktivitas mereka yang pertama memang zikir.
Yang kemudian dianggap bahwa orang-orang ini ada.
Tidak lazim yang dilakukan oleh masyarakat.
Dari sana kami coba mendalami.
Kami bekerja sama dengan Majelis Ulama Indonesia Kota Serang.
Kami langsung turun ke lokasi dan kami berdiskusi, berdialog dengan mereka.
Memang juga sementara ini kami lakukan klarifikasi terhadap dua orang dari kelompok mereka.
Salah satunya.
NS. NS ini.
Kalau jabatan dalam struktur.
Itu adalah panglima atau kepala suku bagian ritual.
Kemudian satu lagi SN itu bagian keamanan dari kelompok yang mengatasnamakan atau menamakan diri dengan Kerajaan Ubur-Ubur ini. Oke.
Dari pemanggilan tersebut, Pak Komarudin, apakah ini ada indikasi pelanggaran hukum sehingga kemudian bisa berlanjut ke kasus hukum atau bagaimana?
Sampai saat ini kami masih terus mendalami.
Termasuk juga dokumen-dokumen yang kami ambil, kami sita untuk kami pelajari.
Memang di sini kami juga masih terus berkoordinasi dengan MUI Kota Serang untuk menentukan apakah tindakan yang dilakukan ataupun ritual atau aktivitas yang dilakukan itu melanggar norma-norma ataupun aturan dalam agama.
Termasuk juga kami dalami statement-statement.
Serta video-video yang sudah sempat diedarkan oleh yang bersangkutan.
Sampai saat ini yang kami periksa memang baru pengikut.
Hari ini sudah yang ketiga ya.
Kita lakukan pemeriksaan, termasuk juga kami mendalami dokumen-dokumen yang masih kami coba pelajari.
Oke, jadi status kedua orang yang dipanggil ini masih terperiksa ya, Pak Komarudin?
Oke, untuk anggotanya?
Mereka menamakan diri mereka itu adalah anak-anak dari Bunda.
Bunda ini inisial AS.
Sementara memang belum kami mintai keterangan.
Kami lebih sentuh dulu kepada para anggota.
Oke, untuk anggotanya Pak Komarudin, ini apakah sebatas yang ada di lingkungan di rumah yang ditangkap atau dicurigai, atau kemudian cakupannya bisa lebih luas lagi, apa namanya, pengikut dari Kerajaan Ubur-Ubur ini?
Secara kebetulan yang kami temui di lokasi seluruhnya atau anggota ini bukan dari masyarakat Kota Serang.
Rata-rata dari luar Jawa Barat, Jawa Timur yang berdatang ke sana, diperkuat oleh keterangan dari ketua RT setempat bahwa mereka bukan penduduk sekitar, baru kurang lebih 1 sampai 2 bulan berada di kediaman tersebut.
Ini sementara masih belum tahu apakah ini sebatas ajaran sesat atau ada motif lain, ini masih terus didalami ya Pak?
Masih terus kami dalami.
Tentunya hal ini kami juga berkoordinasi dengan MUI terkait dengan masalah fatwa apakah ini aliran sesat atau tidak.
Tentu ini menjadi ranah dari Majelis Ulama Indonesia.
Baik, kita akan tunggu nanti perkembangan terbarunya. Terima kasih banyak Pak Kapolres AKBP Komarudin, Kapolres Serang Kota.